CNN Indonesia Breaking News.
Oke, saat ini saya masih bersama dengan
Staf khusus Menteri PUPR.
Dan juga pakar bioteknologi lingkungan.
Pak Firdaus Ali. Pak Firdaus, kita bicara mengenai rekayasa nih.
Nah, yang paling teringat kalau kita bicara mengenai rekayasa teknologi.
Rekayasa lingkungan, rekayasa sosial tadi Anda masukkan itu.
Adalah bagaimana kita menangani sungai-sungai di Jakarta.
Tapi ada satu headline dari Detik yang kemudian menjadi.
Bahan diskusi publik selama 1-2 hari terakhir ini ketika kita bicara.
Banjir, mengenai normalisasi dan ada yang konsep baru katanya.
Naturalisasi. Boleh ditampilkan. Nah, oke, saya bacakan ya.
Ini Pak, antara normalisasi Ciliwung Jokowi versus naturalisasi Anies Baswedan.
Nah, ini Pak Firdaus boleh dijelaskan nih Pak. Ini.
Apakah ini sesuatu yang bertentangan atau ada apa yang bisa Anda jelaskan?
Sebetulnya tidak bertentangan, tetapi menempatkannya salah.
Ya, kenapa salah saya katakan salah gini.
Normalisasi itu adalah upaya rekayasa yang kita lakukan untuk mengembalikan kapasitas tampung badan air.
Misalkan sungai, ya, seperti semula atau bisa lebih besar lagi.
Di antaranya seperti apa? Kita perlebar.
Kita pasang turap kiri kanan biar aman, lalu kemudian kita dredging, kita dalamin.
Lalu kemudian kita bebaskan bantaran sungainya dari hunian sehingga tidak ada risiko kalau kejadian ya ekstrim. Ya.
Itu yang disebut dengan normalisasi.
Lalu kemudian Gubernur Anies mengintroduce istilah baru, terminologi baru.
Yaitu disebut adalah naturalisasi.
Yang saya tangkap dari penjelasan beliau di media.
Dia inginnya itu sungai tadi itu tidak ada turap.
Tidak ada betonisasi. Tidak ada betonisasi.
Nanti kemudian cuma batu kali, lalu nanti kemudian ada interaksi antara biota yang ada di sungai dengan di sana.
Saya bilang itu tidak salah.
Kalau dilakukan di tempat di mana misalkan kita ingin bangun ibu kota baru IKN ya.
Di mana lahannya luas sekali.
Bantaran sungainya bisa kita bikin barangkali lebarnya 500 meter.

Jakarta kita tidak punya lahan.
Jangankan mau bikin.
Konsep naturalisasi tadi.
Warga yang ada di
Bantaran sungai saja kita.
Struggle-nya setengah mati.
Jadi yang saya katakan bahwa.
Mimpinya Gubernur Anies.
Itu untuk punya sungai.
Alami itu sangat.
Bagus sekali. Tetapi utopia.
Ketika kita berhadapan dengan realita yang ada.
Di Jakarta. Oke, jadi itu ide yang utopis.
Tapi memang agak berbeda ya kalau kita bicara.
Konsep antara normalisasi dengan naturalisasi.
Yang dipahami oleh Gubernur Anies dengan.
Normalisasi yang dipercaya oleh Presiden Jokowi.
Itu memang dua hal yang cukup berbeda.
Dalam menangani sungai.
Ditahan dulu Pak Firdaus, kita akan menyapa rekan kita.
Yang juga ada di dekat.
Sungai, ada di dekat kawasan.
Berada di Universitas Borobudur.
Jakarta Timur di kawasan Kalimalang.
Adit, bisa diceritakan bagaimana situasi pengungsian di sana? Ya, Budi, selamat malam.
Situasi pengungsian yang ada di Masjid Universitas Borobudur ini masih
Ramai oleh para pengungsi karena total dari pengungsi yang ada di Masjid Universitas Borobudur ini mencapai 926 jiwa dan terdiri dari laki-laki 467 orang, kemudian juga perempuan 459, lansia 51 orang, ibu
Hamil 8 orang dan juga balita sebanyak 114 orang. Nah, besok karena masjid ini akan digunakan untuk ibadah.
Sholat Jumat, para pengungsi ini akan
Digeser terlebih dahulu ke bagian Aula D.
Dari Universitas Borobudur sehingga.
Pada saat sholat Jumat ini masih bisa.
Digunakan untuk ibadah dan setelah.
Nanti ada ibadah sholat Jumat.
Para pengungsi juga bisa kembali lagi.
Ke bagian masjid ini atau menetap di bagian Aula D.
Tergantung nanti situasi.
Dan kondisinya akan diberitahukan kembali oleh.
Panitia yang memang selalu berjaga.
Hingga malam hari ini.
Kemudian juga selain itu, Budi, dapat diinformasikan.
Bahwa tadi juga panitia sempat menyebutkan.
Jika memang rumahnya sudah ada yang
Surut, sudah banjirnya sudah tidak.
Terlalu tinggi, diharapkan untuk kembali pulang.
Ke rumahnya agar mengurangi volume.
Dari para pengungsi.
Yang berada di masjid ini. Karena kalau tadi
Saya diam di bagian dalam untuk.
Berinteraksi dengan para pengungsi begitu penuh.
Sesak, banyak sekali pengungsi yang memang.
Hilir mudik, jalan masuk keluar.
Untuk mendapatkan bantuan.
Kemudian juga mengambil makanan dan juga.
Sembako lainnya yang diberikan oleh.
Para tim relawan dan juga panitia.
Ini sehingga sangat hektik sekali.
Berada di dalam masjid yang
Tidak terlalu lebar ini untuk volume.
Atau dari jumlah pengungsi yang sebesar
Nah, kemudian juga diharapkan nantinya.
Jika memang sudah berada di rumah.
Tidak perlu lagi kembali ke posko.
Karena nanti bantuan juga akan disalurkan langsung.
Pada rumah-rumah yang memang sudah.
Surut kondisinya. Nah, untuk warga yang
Memang masih tinggi intensitas.
Airnya bahkan untuk di kampung.
Melayu ini ketinggian airnya.
Mencapai 2,5 meter.
Ini masih diperbolehkan untuk berada di sini.
Di camp untuk pengungsian.
Nanti akan diberikan bantuan dan juga pengobatan.
Dan berbagai fasilitas lainnya.
Kalau saya boleh ceritakan juga di sini fasilitasnya cukup lengkap.
Dari toilet, terus juga.
Selalu bersedia ruang laktasi.
Untuk ibu-ibu yang sedang menyusui.
Dan juga tindakan tindakan khusus.
Untuk para lansia dan juga balita.
Di sini sangat bagus sekali.
Seperti itu, sangat cepat tanggap sehingga.
Nantinya bisa membantu para
Pengungsi yang berada di sini untuk tetap bertahan hidup.
Karena di sini juga nantinya.
Posko ini akan dibuka selama satu minggu ke depan.
Atau jika memang nanti air.
Sudah benar-benar surut, barulah posko ini.
Benar-benar ditutup, Budi.
Ini orang-orang yang mengungsi itu.
Kebanyakan mereka tinggal di
Kawasan atau daerah mana?
Dan seberapa parah kawasan yang mereka
Tempati terkena banjir.
Ya, kalau untuk warga yang berada di posko ini.
Adalah berasal dari kelurahan.
Kelurahan Cipinang Melayu.
Yang terkena dampak dari banjir.
Yang kita ketahui bersama ini tingginya mencapai 2.
Meter untuk kawasan.
Di Kelurahan Cipinang Melayu.
Dan kawasan terdampak dari
Banjir ini mencapai 13 RW.
Sehingga dari 13 RW ini.
Ada sekitar 267 KK.
Dan terdiri dari 926 jiwa.
Sehingga memang masjid ini sangat diprioritaskan.
Untuk para korban yang berada di sekitaran Kelurahan Cipinang Melayu.
Untuk mendapatkan bantuan dari pemerintah.
Dari relawan dan juga.
Dari berbagai lembaga sosial yang memang.
Sejak dari kemarin, bahkan tadi siang pun.
Terus berdatangan. Kalau boleh saya gambarkan juga.
Sebetulnya bantuan yang atau.
Logistik yang sangat dibutuhkan oleh warga.
Di sini adalah bukan makanan. Kalau makanan
Dan juga minuman di sini sangat banyak sekali.
Namun yang paling penting dibutuhkan adalah selimut.
Khusus untuk batita atau
Bayi di bawah usia 3 tahun.
Untuk balita juga dan juga beberapa perlengkapan.
Pakaian yang layak pakai.
Karena tadi juga di luar masih sangat mengantri.
Untuk mendapatkan pakaian layak pakai, Budi.
Si Aditya Aksani yang melaporkan.
Dari Kalimalang, Jakarta Timur.
Saya mau ke Pak Firdaus, kita mau menanggapi dulu ini.
Katanya teman saya Adit.
Ada 900 pengungsi dan mereka itu.
Kebanyakan warga Cipinang Melayu.
Ini kan daerah langganan banjir juga Pak ya.
Anda bisa jelaskan nggak apa yang membuat
Cipinang Melayu ini menjadi.
Kawasan langganan banjir, padahal kalau kita lihat.
Di kanan dan kirinya itu ada banjir.
Banjir Kanal Timur dan juga ada.
Kalimalang yang harusnya bisa menjadi.
Buffer tadi. Apa yang bisa Anda jelaskan, Pak?
Pertama adalah memang.
Curah hujan sangat tinggi sekali.
Di daerah Halim, ya, daerah.
Namanya taman mini dan sebagainya.
Karena kan tadi itu berimpact.
Ke kawasan di bawahnya.
Dalam saat yang bersamaan.
Di Ciliwung kan lagi besar.
Sehingga kemudian airnya tidak bisa dilimpaskan.
Ke semuanya sehingga ini kemudian tertahan.
Ke BKT juga masih belum.
Sambung dengan lancar.
Kawasan ini kan juga relatif rendah.
Sehingga ini yang menyebabkan.
Beban yang ada di kawasan.
Cipinang tadi itu memang ya.
Seperti apa yang terjadi saat ini.
Oke, kalau Kalimalang itu seberapa?
Cukup membantu, Pak?
Dan BKT sendiri seberapa cukup membantu dalam
Menangani dan mengurangi.
Kawasan-kawasan yang biasanya terdampak.
Kalimalang sebetulnya kan itu alirannya.
Dari Jatiluhur ke Jakarta.
Rangka menyediakan air baku.
Untuk air minum Jakarta.
Kalimalang sudah kita lakukan.
Untuk mengembalikan kapasitasnya.
Dredging, Pak. Ini bentuk normalisasi atau naturalisasi?
Untuk menyediakan air baku lebih.
Besar lagi untuk kebutuhan air Jakarta.
Kalimalang memang tidak diperuntukkan.
Untuk sistem pengendali banjir kita.
Yang kita desain untuk di timur itulah adanya.
Kanal Banjir Timur.
Lima sungai ini yang dilayani.
Sehingga beban curah hujan yang tinggi.
Yang masuk ke BKT.
Itu hanya memotong.
Sungai yang tadi lima tadi.
Sementara sungai yang tidak terkait.
Langsung dengan aliran ke BKT.
Tadi ini yang menjadi.
Mengganggu sekali untuk ditangani.
Salah satunya yang terdampak pada
Cipinang Melayu adalah Sungai Ciliwung.
Tadi Pak, ini kan ada pemerintah.
Provinsi, pemerintah pusat kan punya.
Mimpi melakukan sodetan Ciliwung.
Rame-rame beberapa tahun lalu.
Kita happy semua nih, kayaknya ada harapan.
Baru kawasan teman-teman kita di.
Cipinang dan kawan-kawannya dan.
Wilayah sekitar untuk tidak terdampak banjir. Tapi.
Sudah sejauh mana sih Pak perkembangannya Pak?
Dan apa yang membuat ini lama sekali?
Ini juga sangat menyedihkan sekali.
Pembebasan lahan yang panjangnya.
Masih tersisa 600 meter.
Setengahnya. Itu masih belum.
Mampu diselesaikan oleh Pemprov DKI.
Jakarta dan itu sudah.
Ke pengadilan dan sebagainya, jika itu.
Terselesaikan sebetulnya katakan tahun.
Lalu. Beban yang ada di Ciliwung.
Itu setidaknya.
Meter kubik per detik itu bisa kita.
Alirkan ke Kanal Timur.
Sekali lagi, inilah kegagalan.
Kita dalam mengantisipasi.
Yang tadi itu yang masalah sosial.
Rekayasa sosial tadi.
Ini karena masalah, oke.
Kan bayangan kita nih Pak, sodetan itu kan.
Ya wes, solidaritas itu kan di bawah aja.
Jadi orang tetap bisa beraktivitas secara normal.
Di atas gitu. Apakah semudah
Itu bayangannya, Pak, atau ada yang
Lebih kompleks dari itu. Ya, seperti begini.
Karena kedalaman sodetannya tidak terlalu dalam.
Seperti beda dengan MRT gitu kan.
Sehingga ya kalau MRT dalam.
Sekali. Dan di atasnya kita masih bisa.
Beraktivitas. Tapi karena ini kan sangat.
Dangkal sekali karena.
Muka air di Ciliwung.
Ya, sedikit lebih tinggi dengan.
Di Kanal Timur, sehingga kemudian kita tidak mungkin.
Membuat lebih rendah nanti malahan kemudian.
Dia nggak bisa mengalir ke apa ke. Nah.
Di atas sodetan tadi itu memang.
Harus dibebaskan. Karena.
Jangan sampai ada hunian di sana, nanti bisa amblas ke bawah gitu.
Ini yang menyebabkan.
Dibutuhkan pembebasan lahan tadi.
Apa yang membuat pembebasan lahan begitu?
Sulit kalau dari analisa.
Di PUPR sendiri juga mungkin.
Mendalami betul masalah ini, Pak Firdaus.
Apa yang membuat ini begitu lama?
Dan begitu sulit selain negosiasi yang.
Yang memang pastinya.
Berbelit-belit gitu, Pak.
bagian di tugasnya pembangunan pembangunan pembangunan
Jakarta. Mungkin.
Saya tidak tahu persisnya yang tahu adalah.
Gubernur DKI Jakarta ingin mencoba melakukan.
Pendekatan persuasif dengan narasi.
Yang tadi itu ya, yang lebih.
Tapi ketika berhadapan dengan
Ya, tanah, pembebasan tanah.
Bagus tidak menjamin bahwa itu akan.
Menyelesaikan masalah. Makanya kemudian.
Pembebasan lahan tadi ya karena kan.
Dibutuhkan tindakan hukum.
Dibutuhkan tindakan yang tegas dan keras.
Kadang-kadang menimbulkan masalah sosial gitu.
Tapi ini yang menurut hemat saya.
Bahwa cara komunikasi.
Publik yang ditempuh oleh.
DKI Jakarta ini ya membuat ya.
Butuh waktu panjang untuk.
Ya, masyarakat yang terkena tadi itu.
Bisa memahami dan menerima.
Rugi. Diganti tetap rugi yang Namanya aja ganti rugi ya, Pak. Padahal sebetulnya ya Pak Presiden sudah mengatakan.
Akan senang. Untung, ganti untung namanya. Ya, ganti untung. Tapi kalau harganya X, tapi yang dia terima adalah X minus 1 minus 2, ini yang kemudian disebut dengan ganti rugi tadi. Gitu.
Pendekatan ini juga tidak akan menyelesaikan masalah.
Dan ya apalagi.
Pendekatan ganti untung itu, Pak?
Ya harusnya dengan ganti untung.
Loh, tapi kan sudah presiden sudah mengatakan ganti untung.
apa yang membuat ini tidak jalan
Pelaksananya di lapangan kan di DKI Jakarta, bukan di pemerintah pusat.
Ini jadi PR juga Pak nanti kalau kita bicara mengenai koordinasi.
Kita kembali lagi ke problem tadi, Pak.
Ini banyak publik yang belum mengerti sebenarnya bagaimana dan apa sih naturalisasi dan apa normalisasi.
Pak Firdaus tadi sudah mengatakan bahwa normalisasi itu menjadi sesuatu yang necessity.
Harus sekali dilakukan untuk bisa mengatasi paling tidak mengurangi banjir di Jakarta.
Tapi Gubernur Anies punya ide baru yang cukup revolusioner kabarnya mengenai naturalisasi.
Kita dengarkan lagi yuk penjelasan Gubernur Anies mengenai apa sih naturalisasi ala Gubernur Anies Baswedan.
Memang kita tidak meneruskan betonisasi.
Karena kita lakukan naturalisasi.
Saya tunjukkan di sini nih, Mas.
Ini saya ambil contoh dari contoh kasus di Singapura.
Saya boleh tunjukin ya?
Ya, silakan Pak.
Ini contoh, ini tempat yang sama nih.
Ini tahun 2008, ini tahun 2012.
Inilah yang disebut dengan normalisasi.
Air dialirkan.
Secepat mungkin sampai ke laut.
Dalam waktu berikutnya ini masih lokasi yang sama.
Dibangun ekosistem sungai.
Di mana ada kehidupan di situ.
Makhluk-makhluk dan air itu bukan hanya dialirkan tapi juga bisa terserap.
Inilah contoh naturalisasi.
Yang kita mau bangun di Jakarta adalah contoh naturalisasi sungai.
Dan ada contoh-contoh yang lebih menarik nih saya berikan.
Ketika musim hujan penuh begitu.
Kenapa? Karena memang sebuah ekosistem, bayangkan kalau itu kanal.
Jadi, beda sekali bukan dalam kenyataannya?
Ini contoh kasus di Jepang.
Sekarang dunia ini bergerak pada sebuah kota yang berbasis pada.
Maukah Jakarta mengadopsi sistem yang justru masa lalu?
Saya bagaimana menjawab pertanyaan anak cucu saya di kemudian hari?
Kalau nanti justru mengadopsi konsep yang lama.
Di kota yang sangat sempit seperti Jepang saja bisa dilakukan.
Nah, apa bedanya?
Normalisasi itu sering menjadi betonisasi.
Secepat mungkin membawa air ke laut.
Kalau naturalisasi itu memperlambat gerakan air.
Karena itu membiarkan bentuk-bentuk sungainya.
Kemudian air juga bisa terserap.
Dan kemudian kita mempertahankan ekosistem.
Apakah mungkin dilakukan? Mungkin.
Tetangga kita sudah melakukan nih.
Udah jadi contohnya.
Bahkan di tempat yang seperti ini sekalipun.
Jadi insya Allah itu kita lakukan.
Mulai 2019 kita sekarang sedang mengerjakan di Situ Babakan.
Oke, kita akan membahasnya sebelum bicara mengenai naturalisasi.
Tadi Gubernur Anies mengatakan bahwa normalisasi seperti yang Pak Firdaus dan mungkin Presiden katakan itu.
Konsep lama bisa disebut betonisasi, intinya secepat mungkin.
Membawa air itu ke laut, udah itu aja kerjaannya gitu.
Atau mungkin kurang benar ide itu?
Enggak, apa yang dikatakan Anies juga benar.
Benar, memang betul.
Ya, tapi dia lupa.
Apakah itu salah?
Enggak, tapi dia lupa.
Dia bandingkan Singapura.
Singapura kan luasnya 752 km persegi.
Dia nggak memikul beban limpasan dari daerah lain.
Jakarta itu luasnya 662 km persegi.
Tapi dia memikul di hulunya yang jauh lebih masif lagi dari luasnya DKI Jakarta.
Ya, jadi dia lupa tadi membandingkan Singapura dengan Jakarta gitu kan.
Ya, di Singapura dia tidak punya beban dari hulu kan.
Dia beban dalam kota, drainase dalam kota, curah hujan dalam kota.
Sehingga kemudian lahan yang tersedia tadi mereka bebaskan.
Lalu kemudian dia rubah konsepnya tadi.
Masuk akal karena mereka tidak perlu membebaskan lahan.
Sehingga apa yang dikatakan Anies tadi itu adalah.
Melihat indahnya sebuah contoh di luar negeri tapi lupa realita yang ada di Jakarta.
Kalau Anies ingin menahan air selama mungkin.
Ini sekarang kejadian kita menahan air selama mungkin sekarang terjadi ini kan.
Menahan air selama mungkin.
Dan tidak dialirkan.
Dan itu secara alami kok terjadi kan.
Apakah ini yang diinginkan Anies, menahan air selama mungkin di sungai tadi gitu.
Karena kita memikul beban dari hulu.
Ini yang dia lupa.
Dia bukan gubernur DKI Jakarta yang kemudian teritorialnya cuma lepas.
Kiri kanannya.

Itu laut kiri kanannya.
Depan belakangnya gitu.
Kita di atas lain itu ada hulu yang membawa beban limpasan yang tinggi gitu.
Jadi artinya apa?
Air tadi, begitu dia jenuh muka tanahnya, dia tuh harus disalurkan ke laut secepat mungkin.
Kalau tidak, sama dengan kemacetan.
Jadi kalau tidak kita buka pintu tol itu lebih banyak lagi.
Antrinya makin lama makin parah sekali gitu.
Jadi seharusnya penasihatnya Anies itu paham dengan logika sederhana ini gitu.
Ideal sekali kalau seandainya kita punya lahan, kita bisa membebaskan lahan.
Saya setuju kalau Anies bisa membebaskan kiri kanan Sungai Ciliwung.
Lebar ke kiri 100 meter, ke kanan 100 meter, bikin alami tadi.
Mungkin bisa dilakukan, tetapi tidak mungkin kenapa?
Kita punya beban di hulu masalahnya.
Ini yang dia tidak paham sama sekali gitu.
Jadi masalahnya adalah idenya tidak reliable dengan kondisi Jakarta sekarang.
Tepat sekali, Didit.
Ini saya katakan, dia melihat rumput tetangga, pohonnya sangat.
Berbuahnya sangat lebat sekali, dia lupa.
Tanah dia nggak subur.
Tapi Gubernur Anies kan mengatakan bahwa ide ini sebenarnya mungkin saja dengan contoh-contoh tadi.
Ini kan dibandingkan mungkin konsep betonisasi ala Pak Jokowi Ahok misalnya dengan Gubernur Anies.
Ini beda gitu dengan naturalisasi.
Tadi kan di Apple dibanding bandingkan dan kayaknya dengan kondisi aliran sungai.
Dan kawasan kanan kiri yang saat ini kayaknya bisa tuh.
Dengan banyak sekali tanaman-tanaman, ekosistem air yang terserap, ekosistem bisa tumbuh.
Tidak menggunakan turap tapi menggunakan batu kali.
Tidak bisa.
Kecuali kalau dia bikin di saluran kecil yang tidak memikul beban dari hulu.
Ya, misalkan saluran-saluran yang cuma lokal bisa.
Tapi jangan lupa ya, kondisi tanah kita beda juga dengan di Singapura tempat lain.
Ya, tanah kita kalau dia udah jenuh air, dia nggak bisa menyimpan apa-apa lagi.
Jadi paham itu kan, Dit.
Ketika kita punya melihat konsep yang bagus di luar sana.
Lalu kemudian ya kalau enggak dari dulu kita udah lakukan, Dit.
Jadi bukan karena apa beda pemimpin ya, karena memang idenya tidak reliable.
Kalau dari dulu.
Apa yang membuat Gubernur Anies kemudian berpikir bahwa ide yang kata Pak Firdaus katakan.
Kalau bisa dari dulu juga udah kita lakuin.
Apa yang membuat beliau merasa bahwa kali ini bisa dilakukan dan beberapa tempat sudah mulai.
Katanya tadi Setu Babakan misalnya.
Tidak bisa di situ Babakan itu bukan menampung air dari hulu, dari beban dari ini limpasan dari hulu gitu.
Saya juga bisa bikin di depan rumah saya.
Kalau saya pakai bisa menggunakan kata-kata yang lebih sederhana lagi bahwa.
Sampai Lebaran Kuda pun tidak akan mungkin kita lakukan itu kecuali.
Apa saja syarat yang harus dilakukan untuk bisa merealisasikan itu?
Di hulu bendungan dibikin sebanyak mungkin dan airnya kita kontrol.
Mengalirnya sesuai dengan kita inginkan.
Dan di kiri kanan.
Ciliwung itu 500 meter ke kiri, 500 meter ke kanan dibebaskan lahannya udah.
Bikin aja nggak apa-apa.
Tapi jangankan sebanyak itu.
Membebaskan lahan untuk normalisasi aja, cuma berapa meter.
Sampai detik ini kita gagal dan gagap.
Pak, kenapa sih tadi kalau dikesankan betonisasi atau pemasangan turap
Atau pemasangan beton di kanan kiri sungai itu menjadi bentuk bagian dari normalisasi itu.
Sepertinya tidak eco friendly, tidak pro dengan pengembangan ekosistem.
Yang harusnya ada di aliran sungai supaya Jakarta punya.
Sungai yang bersih, jernih, dan ekosistemnya baik.
Didit, saya katakan kembali karena kita memikul beban dari hulu.
Beda dengan sungai-sungai lain di Jepang.
Mereka sudah punya mendivert dulu alirannya masuk ke dalam tadi itu.
Yang sudah betul-betul terkontrol.
Debitnya bisa kita atur.
Ini kan enggak, kita nggak bisa mengendalikan.
Kadang-kadang pohon, tempat tidur juga mengalir ke ini gitu kan.
Bisakah Anies bikin seperti itu? Enggak mungkin.
Saya bilang kecuali kita bikin reservoir besar di atas sana.
Lalu kemudian kita atur.
Kendali air yang mengalir ke sungai tadi gitu.
Sangat tidak mungkin.
Sangat tidak mungkin, mungkin saya akan belajar sekolah lagi S3.
Ide itu pernah didiskusikan dengan pemerintah pusat nggak Pak?
Karena memang ini kan ya kalau bicara mengenai aliran sungai.
Ya, ini tidak hanya punyanya Jakarta, tapi juga pemerintah pusat ada di situ.
Apalagi kalau kita bicara Ciliwung gitu misalnya Pak.
Ini kan ide yang besar, ide yang progresif gitu.
Dan perlu melibatkan banyak orang, banyak pihak gitu. Gimana, Pak?
Setahu saya kami di Kementerian PUPR ya.
Berapa kali mengundang Gubernur Anies untuk datang menjelaskan.
Alhamdulillah belum pernah datang.
Ya dikirim staff yang staffnya juga nggak mengerti.
Apa yang dimaksud dengan naturalisasi tadi gitu.
Jadi sampai detik ini sepengetahuan saya.
Gubernur Anies belum pernah menjelaskan ke teman-teman di PUPR yang saya yakin.
Mereka jauh lebih piawai, lebih pakar dibandingkan saya sendiri.
Kenapa? Karena mereka orang teknis yang kemudian dia bergelut dalam dunia sumber daya air tadi.
Sudah ada yang dari
Anda mengurusi banyak memantau bagaimana aliran sungai juga di Jakarta, Pak Firdaus.
Ide Pak Anies ini sudah ada yang jalan belum?
Dari pemantauan pemerintah pusat sendiri.
Kalau tadi dikatakan Setu Babakan, ada beberapa lain katanya sudah mulai diganti.
Turap-turapnya dengan batu kali.
Saya katakan kalau untuk sifatnya kecil, tidak menampung aliran dari hulu yang masif dasnya.
Itu bisa kita bikin di rumah saya sudah bisa bikin kok.
Bisa dibikin, tetapi kan dia tidak memikul beban limpasan yang tinggi.
Tapi untuk Ciliwung, Krukut, Pesanggerahan, Angke, ya nggak mungkin, it's impossible.
Kita membawa jumlah debit yang sampai 750 meter kubik per detik tadi itu untuk ditahan.
Tahan satu jam saja udah tenggelam, coba bayangkan.
Itu tadi menahan air selama mungkin itu kan ini bahasanya.
Karena konsepnya Pak Firdaus secepat mungkin mengalirkan air ke laut gitu ya.
Oke, apa yang membuat gini Pak, tadi apa yang membuat itu tidak reliable?
Tadi Anda sudah katakan bahwa memang kondisinya berbeda dengan daerah-daerah lain, Singapura misalnya.
Atau Jepang yang diberikan contoh gitu ya Pak ya.
Tapi kemudian kalau bicara mengenai natural, saya lupa mau nanya apa kepada Pak Firdaus gini.
Tapi kalau kita bicara naturalisasi, apa yang membuat Gubernur Anies betul betul yakin bahwa konsep ini
Memang betul bisa dilakukan dan dijadikan bahkan sudah keluar pergub menjadi agenda utama gitu.
Apa namanya, naturalisasi atau menangani aliran sungai gitu, Pak?
Saya boleh suzon kan?
Mungkin barangkali Gubernur Anies dapat pembisik yang hanya melihat cuman indahnya sesuatu dari gambar.
Tidak tahu realita apa yang ada sesungguhnya di balik semua itu.
Sama ya, analogi Singapura tadi, dia lupa Singapura itu dikelilingi oleh laut kiri kanannya, depan belakangnya gitu.
Kita kan enggak, Jakarta itu menampung laut ini cuma di utara.
Kita di kiri kanan kita ada beban yang dari Cisadane, kemudian dari Kali Bekasi.
Di samping Ciliwung, ya Krukut, Angke, Pesanggerahan.
Bebannya sangat masif sekali ketika musim hujan yang tinggi ini gitu kan.
Nah, dia tidak tahu juga bahwa ya situasi soil tanah kita itu beda.
Dan dia juga tidak paham mungkin pada saat dia melontarkan tadi bahwa persoalan sosial di bantaran sungai itu sudah puluhan tahun tidak terselesaikan.
Kenapa? Karena tadi itu ya kita mendelay mengambil keputusan tegas ya, tega-tegaan untuk bisa kemudian menyelamatkan.
Sempat mengalami masa tega tegaan dan akhirnya lumayan nggak hasilnya Pak untuk bisa mengurangi banjir gitu?
Masa-masa sebelumnya misalnya atau sebelum Gubernur Anies ada? Ya pernah.
Presiden itu. Ya, Gubernur Jokowi kemudian dilanjutkan sama Ahok, kan Ahok sikat ya dengan cara yang betul-betul sangat ini sekali gitu.
Sangat keras sekali gitu. Demi apa? Sebetulnya memang ini demi keselamatan si masyarakat tadi.
Ya, kemudian kita pindahkan mereka ke rumah susun, hanya kan kemudian itu terhenti.
Bahwa membangun memindahkan masyarakat tadi tidak hanya memindahkan physically, tapi juga memindahkan aktivitas sosial ekonomi mereka.
Sehingga mereka tidak kembali lagi ke bantaran tadi gitu. Ini yang belum selesai.
Belum selesai dituntaskan, tiba-tiba berganti gubernur.

Kebijakan ini betul-betul bertolak belakang dengan pembangunan yang dilakukan oleh dua gubernur sebelumnya gitu, Pak.
Ya, saya lihat demikian.
Oke, apakah kalau tadi kita bicara mengenai salah satu biang kerok dari banjir di Jakarta adalah tentu saja debit permasalahan yang ada di sungai kita.
Apakah bentuk atau konsep naturalisasi yang dicanakan Gubernur Anies inilah kemudian menjadikan normalisasi jalannya lambat sekali gitu?
Sehingga mungkin apa yang kita harapkan untuk bisa aliran sungai kita lebih prima ke depannya.
Menjadi kurang prima dalam bisa menangani dan mengendalikan banjir.
Ya, karena Anies memilih naturalisasi kemudian tidak mau melakukan normalisasi, akhirnya terhenti.
Di 16 km tadi terhenti.
Dari 33 km yang harus kita selesaikan tadi.
Oke, bicara 16 dan 33 km kita akan baca itu karena kemarin sempat ada sedikit perdebatan antara Menteri PUPR Pak Basuki dengan Gubernur Anies.
Kita akan bahas itu saja deh Pak Firdaus, kami akan segera kembali. CNN.